Amir kan udah tahu kartu aku tukang nyontek. Ya, kamu gelindingin aja Pak Amirnya. Mana mau digelindingin, tahan kacamata. Oh iya, aku lupa, Beb.
Gue udah belajar, Boy, mati-matian dari kemarin.
Tapi kan lo tau gua.
Otakku suka buntu soal pelajaran.
Ya namanya juga manusia, Boy.
Pasti punya kekurangannya masing-masing lah.
Kalau lu kan emang hebat di bidang pelajaran.
Terus lu jagonya di bidang apa?
Ya, justru itu yang gue gak bisa, Kal.
Asal lo tau aja ya.
Gue ini lagi diancam sama emak gue.
Parah juga ya nyokap lo.
Kalau misalkan nilai ujian gue jeblok.
Masa lu tega liat Rosi dijual, Boy?
Bantuin gue ya.
Nanti gue bakal kasih kode nih, Boy.
Kalau ada soal yang bener-bener menurutku susah.
Misalkan gini nih.
kalo begini tiga belas
13. Nah, ntar lu jawabnya begini, Boy.
Nah, yang ini A.
Yaudah, yaudah nanti gue bantuin deh.
udah jadi senyum
kalo mau dipilihin gue cari
Jangan gangguin teman kamu.
Kalau nggak kertas ujian kamu ibu ambil.
Saya nggak gangguin teman-teman saya. Nggak, Bu, janji Ibu nggak gitu lagi. Tadi sususin saya.
kayak gitu lagi

Duh, gimana ya?
Kalau misalnya gue kasih tahu ada Pak Amir.
Dan kalau misalnya gue gak kasih tahu.
Kasian juga Ian bisa kehilangan motornya.
Buaya mau dikadalin.
Kecoa lagi yang ngadalin.
Gue harus cepet nyampe sekolahnya Devi.
Gue gak mau ngecewain dia lagi.
Ngapain sih ini orang?
Woi, bikin diri bener gak?
Tadi soalnya banyak banget yang gue salah-salah.
Ya, semoga aja lo beruntung.
Si asal-asal tapi bener.
Iya ya. Siapa tahu lo lagi beruntung kan?
Eh, tau gak?
Aku tuh tadi ulangannya hampir semuanya bisa tau.
Terus kayak cuma dikit banget yang aku gak bisa.
Syukur deh kalau kayak gitu.
Ya, aku lumayan banyak kok.
Lumayan yang bisa aku jawab semua.
Ya, gara-gara kita belajar bareng.
Kayaknya nilai ulangan aku bakal jelek.
Kok kita sama ya?
Ih, kok kita sama?
Boy, lo gak ngasih jawabannya ya?
Ih, jahat banget eh.
Bagaimana mau nyontek?
Orang yang ngawas kelas aku Pak Amir kok.
Pak Amir kan udah tahu kartu aku tukang nyontek.
Ya, kamu gelindingin aja.

Oh iya, aku lupa, Be.
Gue balik duluan ya.
Reva kok gak mau kasih kesempatan buat gue sih?
Gue kan belum jelasin apa-apa sama dia.
gue kan belum jelasin apa apa sama dia
Dijemput mulu tuh sama kebo botak.
Gimana tadi kamu uasnya? Bisa kan?
Lumayan lah.
Eh, yaudah yuk, kita cepet-cepet.
Kasian Om Dudung takutnya nunggu.
Sekarang ini yang terbaik yang bisa gue lakuin.
Kalau gue nunjukin hubungan gue yang baik-baik aja sama lo.
Ini si kebo botak bakal ngalangin gue lagi.
Dan bisa aja dia nyakitin lo, Boy.
Tuh anak bakalan bikin gue repot terus.
Kayaknya gue harus bikin dia kapok.
Dia harus gue hajar sampai dia janji gak bakalan deketin Non Repa lagi.
Lu bener-bener nyari masalah ya.
Walaupun lo guru karate.
Tapi pernah kalah sama Boy, ingat.
Waktu itu juga pernah.
Gue hajar lu kan.
Dan sekarang lu masih berani lawan gue.
Lu berasa sok jagoan?
Sekarang lo tahu kan?
Kalau lo kalah sama gua,
Dan lu bilang apa waktu itu?
Dia karena lagi beruntung.
Sama kayak lo lagi beruntung.
Gue habis ini masih ada urusan.
nggak karena yang itu yang saya kasih